Panglima TNI Jenderal TNI Andika Perkasa mengatakan empat orang prajurit TNI telah mengakui tindakan berlebihan saat kerusuhan di Stadion Kanjuruhan, Malang, Jawa Timur.
Ini disampaikan Jenderal TNI Andika Perkasa setelah upacara HUT ke-77 TNI di Istana Kepresidenan Jakarta Rabu siang.
Menurut Panglima, pengakuan 4 anggota TNI didapatkan setelah ia memeriksa 5 orang prajurit dan bukti-buktinya.
Kelima prajurit diperiksa karena telah mendapatkan bukti awal atas tindakan mereka.
Andika menyatakan prajurit yang terlibat tragedi Kanjuruhan dipastikan terancam pidana. Oh pasti, pasti. Ini kan investigasi nih. Ya sesuai pasalnya. Minimal pasal 351 KUHP, minimal. Ayat 1. Belum lagi nanti KUHPM, KUHPM, pasal 126. Melebihi kewenangannya dalam bertindak. Itu minimal. Jadi kita pasti terus dan masih.
Masing-masing pasal ini kan ada ancaman hukumannya. Ada memang syarat-syaratnya. Bagi saya itu sudah sangat jelas, itu pidana.